Basarnas gempa.
Ini BMKG bikin gempa ini.
Mohon maaf kalau ada gempa bersembunyi di bawah meja.
Harus ikut kepala BMKG.
Basarnas belum ikut.
BMKG udah langsung masuk meja.
Mohon izin sebentar, Bapak. Ya.
Ada lagi, mohon.
Untuk masuk di bawah meja.
Dan kalau sudah tenang,
Sebaiknya kita keluar.
Melalui pintu dibagi.
Yang sebelah sana, pintu sana.
Nggak ada pintu lain lagi, Bu.
Satu pintu saja. Oh, saya pikir.
Sebetulnya sebaiknya dua.
Jadi mungkin kita anu aja dulu, kita jalan dulu aja.
Nanti kalau ada lagi sembunyi lagi.
Jadi yang baru saja terjadi.
Pada posisi di sekitar Sukabumi Cianjur.
Di sekitar wilayah daerah tersebut.
Dan merupakan gempa.
Yang diakibatkan oleh patahan geser.
Dengan magnitudo 5.
Ini merupakan pergerakan.
Dari sesar Cimandiri.
Jadi bergerak kembali.
Kedalaman pusat gempa.
Adalah sekitar 10 km.
Dan kami mohon.
Sebaiknya termasuk kami sendiri.
Ini ada di dalam gedung.
Sebaiknya segera keluar saja dulu.

Karena kemungkinan masih bisa.
Ada gempa-gempa susulan.